Ke informasi lain, Wakil Presiden Jusuf Kalla menyebut Jakarta punya dua wajah yang bertolak belakang.
Di satu sisi modern seperti di Singapura, namun di sisi lain kumuh dan muram seperti di Bangladesh.
Koresponden CNN Indonesia Mardika Utama mengajak Anda untuk melihat paradoks Jakarta dari dua sisi yang berbeda.
Dari kawasan Sudirman Thamrin, kesan sebuah kota maju nan modern memang sangat terasa.
Dikelilingi gedung-gedung pencakar langit dan juga pusat perbelanjaan yang akses moda transportasinya nyaris terintegrasi satu sama lain.
Kawasan ini juga menunjukkan citranya sebagai kota yang beradab dengan memberikan akses mumpuni bagi para pejalan kaki.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta pada tahun lalu mengeluarkan anggaran sebesar 180 miliar rupiah.
Dari dana kompensasi koefisien lantai bangunan untuk merevitalisasi trotoar di
Kawasan Sudirman dan Thamrin. Dana lebih dari 50 miliar rupiah juga dikeluarkan untuk membangun kembali jembatan penyeberangan orang di kawasan ini. Maka tak salah rasanya jika Wakil Presiden Jusuf Kalla menyamakan kawasan Sudirman Thamrin dengan lanskap kota.

Lebih dari 500 kepala keluarga dari 3 RT di kawasan Muara Angke, Jakarta Utara tinggal di sini.
Mayoritas warga berprofesi sebagai pengupas kerang hijau.
Salah satunya Dirham yang sudah tinggal di rumahnya lebih dari 15 tahun bersama anak dan cucu.
Bibir pantai ini jalan setapak ini tadinya.
Kalau ada ombak angin kencang tuh ya nyamper ke sini.
Jadi ini tadinya laut nih, Pak?
Iya nih, sono laut nih, ini bibir pantai, ini bibir. Dicap.
Sebagai orang yang tinggal di kawasan kumuh bagaimana, Pak?
Ya kalau bagi saya nggak jadi masalah.
Nggak jadi masalah, enak begini.
Kalau bagi saya, karena sehari-harinya kalau lagi kerang lagi panen kan dapat penghasilan.
Kalau pindah dari sini kan belum tentu.
Kerja apa, makan dari mana kalau nggak ada kerjaan gitu.
Orang-orang nelayan kecil itu.
Sehari bisa dapat?
Ya kalau bagi orang kuli seperti saya.
Ya kadang-kadang dapat 90, kadang-kadang 100.
20. Kalau bos-bos yang berangkat ke laut mah ya bisa lebih.
Tapi kalau lagi musim angin barat, artinya tidak ada penghasilan.
Tidak ada sama sekali.
Fenomena perkampungan kumuh di Jakarta tak lepas dari besarnya urbanisasi.
Dan lonjakan jumlah penduduk di kota yang dipandang sebagai tempat mengadu nasib.
Jadi ketika mereka kaum urban datang ke Jakarta.
Kemudian mencoba bertahan.
Bertahan di Jakarta, pilihannya kan mempertahankan struktur ekonomi mereka.
Karena mereka belum bisa naik secara ekonomi.
Kemudian secara kultural memang itulah habitus mereka.
Sudah merupakan, ya memang dengan begini kami juga bisa bertahan di Jakarta.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sudah membuat komitmen untuk menata ulang perkampungan kumuh.
Yang diteken Anies Baswedan lewat keputusan Gubernur DKI nomor 878 tahun 2018.
Sedikitnya, 21 kampung menanti untuk dipoles dengan konsep.
Community Action Plan dan janji tanpa ada penggusuran.
Namun kita masih menunggu seperti apa hasilnya.
Mardika Utama, Devi Fitriani, Jakarta.